Ada apa, Dek?
Tadi sih saya di.
Papi hargai permohonan maaf kamu.
Papi sangat hargai.
Tapi papi juga bingung.
Kenapa kamu bisa berubah secepat ini?
Ini semua karena.
Awal-awal emang aku sempat kesel banget.
Sampai aku udah mau pergi.
Aku udah gak mau tinggal di rumah lagi.
Aku ngerasa kecewa.
Dia yang kasih tahu ke aku bahwa.
Gimana pun juga aku harus tetap hormat.
Harus tetap sopan sama orang tua aku.
Dan aku sadar.
Mama Adriana itu sekarang adalah mama aku.
Walaupun umur kita gak beda jauh.
Tapi dia tetap orang tua aku, Pi.
Dan karena itu aku mau.
Aku mau belajar.
Menghormati dan menghargai Mama Adriana.
Seperti sikap aku ke papi.
Boy udah bener-bener nyentuh hati aku banget, Pi.
ini semua karena boy

Boy.
Karena Boy aku balik lagi ke sini.
Karena Boy, aku mau bener-bener.
karena boy aku mau bener bener
Berubah dan memperbaiki semua kesalahan aku ke papi.

Ini anak kenapa sih?
Kok tiba-tiba kayak begini ya?
Ada siasat apa lagi nih?
Di belakang si.
Sikap yang sok manis kayak gini.
Gue mencium.
Bahaya.
Wa sallallahu.
Ala sayyidina.
Muhammadin wa ala.
Alihi wa sahbihi ajmain.
yang kaya bukaan heti
Rabbil alamin. Aduh. Ma. Pa.
Aman.
Damai dunia tuh mah.
Mama juga ngerasain kayak gitu.
Kenapa enggak mulai dari besok kita usahain biar bisa sholat jamaah.
Tapi Pa, Mama mau minta maaf sama Papa.
Hah? Minta maaf kenapa?
Jangan ngagetin dong. Makanya mau minta maaf aja dipotong.
Biasa kali, Pa.
Mama meminta maaf kalau mama itu tanpa sadar atau.
Sadar atau sengaja atau nggak sengaja, mama itu bikin papa kesel selama ini.
Papa juga minta maaf.
Maaf banget. Karena papa juga sering bikin kesal mama.
Banyakan mama kali yang bikin kesel papa.
Enggak, Pa. Beneran deh.
Ini ya mama mikir-mikir ya.
Banyak kan mama tahu.
Banyakan papa.
Enggak, banyakan mama.
Pokoknya banyakan mama deh yang bikin kesel papa selama ini, beneran deh.
Ya udah deh, memang banyakan mama kok, lebih sering.
Tapi kayaknya kita perlu kurangin lah kekesalan kekesalan kita itu.
Kesian Boy, gak enak sama dia.
Mama juga malu tau.
Sama seisi rumah ini.
Malu sama si Sri tahu.
Ya sebenarnya sih nggak enak sama semua.
Janji gak nih kita mau baikan?
Lagian papa, lagi, jangan turunin, lagi ulangi, ulangi.
Diem diem kayak gitu.
Papa lihat deh, Papa itu kayak pahlawan nasional. Udah pakai peci, siap.
Ya bagus lah, Ma.
Pak, tolong, ada orang kecelakaan, Pak.
Bawa dia ke rumah sakit, Pak.
Cepet, Pak, kesian, Pak.
Iya Pak, bentar ya.
Cepat, lu serahin dompet dan HP lu. Kalau enggak,
diam pak cepat
Ada apa, Dek?
Mereka minta handphone sama dompet saya, Pak.
Ini daerah rawan karena sepi.
Jadi kalau adek lewat sini, adek hati-hati.
Apalagi buka pintu makacamnya mobil ya.
Makasih ya Pak ya, kalau gitu saya pamit dulu Pak.
Kerja. Udah malam tahu. Siapa yang kerja?
Apa di kantor. Masa? Hah? Ikutan lihat dong. Nah, ibu-ibu, jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.
Di antaranya supaya kita bisa menciptakan rumah tangga yang sakinah, mawadah, dan warohmah.
Sakinah itu ketenangan jiwa. Kalau berdasarkan di dalam surat An-Nisa ayat 30.
Allah menjelaskan kepada kita nih. Dengerin, dengerin. Dengerin. Ini dengerin. Buat ibu-ibu nih.
Masalahnya buat ibu-ibu, sebaik-baiknya wanita itu yang paling soleh itu kata Allah adalah.
Wanita yang bisa menjaga kehormatan dirinya ketika suaminya nggak ada, berarti.
Ketika di belakang ataupun di depan. Yang kedua, dia hormat sama suaminya. Bukan berarti
Hormat asal ketemu gerak hormat, nggak begitu, bukan. Bininya polisi juga nggak gitu-gitu.
Amat kali ya. Padahal tadi kan papa hormat gerak sama mama ya. Tadi no.
Tetapi yang dimaksudkan hormat kepada suami itu dia nerima suaminya sebagai imam.
Ketika dia diposisikan sebagai imam, itu adalah bentuk penghargaan terhadap seorang suami. Maka itulah.
Kunci kebahagiaan kita di dalam rumah tangga yang ingin menciptakan rumah tangga yang sakinah, mawadah.
Dan warahmah. Tuh mah dengerin. Mama emang dari tadi dengerin kok. Dengerin, masih dengerin sampai.
Sekarang juga. Papa kenapa sih?
Papa kenapa pandangannya kayak gitu? Pandangannya kayak seakan-akan mama itu nggak pernah hormat sama.
Papa. Hormat sih hormat, mah. Cuman kadang-kadang mama tuh suka bikin kesel papa. Iya iyalah, soalnya.
Kan Papa yang mulai duluan. Ini Mama kali. Papa dong. Loh, enak aja. Mama tuh yang suka mulai duluan. Papa.